Alhamdulillah udah baik kan.
Kamu tuh jadi jualan cilok.
Jadi atuh Kang, makanya sekarang ke sini.
Kalau gitu kita mulainya besoknya.
Tapi kamu teh malam ini tidur di mana?
Saya tuh belum punya tempat tinggal di Ciraos.
Tolong ditunggu ya, Pak.
Ya Pak, sudah saya catat.
Terima kasih, Pak. Terima kasih banyak.
Semakin dekat waktunya.
Akan ketemu Ibu Guru Yola.
Kok saya jadi.
Jadi kurang pede lagi nih, bro.
Santai atuh, bro.
Pejuang cinta itu harus bermental baja, bro.
Pengalaman pertama saya.
Sebagai pejuang cinta, bro.
Ya, saya jadi deg-degan terus nih, bro.
Bro, gini, kuncinya cuma di sini, bro.
Anggap dia sebagai teman lama kita, bro.
Jangan anggap dia sebagai pacar.
Yang penting kita santai dan relax.
Itu aja udah.
Kalau anggap sebagai anak boleh?
mau nganggap cucu juga boleh
Masa harus diajarin juga sih, bro?
Bro, pada saat itu lihat cicak.
Bro ngeliat motif taplak meja.
Pokoknya apa aja yang bro lihat.
Bro pegang, obrolin semuanya.
Yang penting kita relax, santai, tenang.
Bro, jangan lupa yang penting satu, bro.
Pokoknya bro nanti harus terus puji Bu Yola.
Puji bajunya bagus, bro.
Puji sepatunya teh bagus, bro.
Pokoknya puji terus.
Yang penting jangan berlebihan.
Musrik jatuhnya.
Bro Aceng ini memang.
Pejuang cinta sejati, bro.
Jangan sombong dulu sama pejuang cinta junior. Hah?
Saya akui, bro.
Memang saya belum menyedot seluruh ilmunya Bro Aceng.
Yang penting sekarang bro tarik napas dulu.
Masih deg-degan terus nih, bro.
Tarik lagi pelan-pelan.
Dan anggap bro sebagai pejuang cinta.
Kemarin kenapa ngerjain soalnya asal-asalan?
Febri sengaja ya?
Ibu tahu Febri itu bisa ngerjainnya.
Febri lagi ada masalah.
Gak ada, Bu.
Masalah sama bapak?
Masalah sama ibu.
Febri terganggu sama Edward?
Kalau ada apa-apa.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Cuy. Ya. Biar cuy aja ini yang bersihin.
Yaudah, Neng masuk dulu kalau gitu.
Alhamdulillah udah baik, Kang.
Kamu tuh jadi jualan cilok.
Jadi atuh Kang, makanya sekarang ke sini.
Kalau gitu kita mulainya besoknya.
Tapi kamu teh malam ini tidur di mana?
Saya tuh belum punya tempat tinggal di Ciraos.
Jadi kamu teh bolak balik Cidahu Ciraos.
Atuh kejauhan, cuy.
Kamu mau gak tidur di warung?
Emangnya boleh, Kang?
Ya boleh, asal kamu teh jangan jorok.
Itu pakaian kotornya jangan berserakan di mana mana.
Kan di belakang teh ada kamar mandi kecil.
Nah, taruh di situ.
Nuhun ya, Kang.
Penting mah jangan jorok.
Kita bersihin dulu.
Mudahan laris jualannya, Kang.
Itu ada di tangan Allah.
Sekuat apa pun kita melarang atau menghalangi.
Kalau Allah berkehendak lain.
Tidak akan bisa kita menolak.
Sekuat apa pun keinginan kita terhadap sesuatu.
Kalau Allah berkehendak lain.
Tidak akan bisa kita menentang.
Kadangkala kita menginginkan sesuatu yang menurut kita terbaik untuk kita.
Padahal itu belum tentu yang terbaik yang akan Allah berikan pada kita.
Apa yang saya alami kemarin.
Adalah pelajaran buat kalian.
Jadi kalian teh harus belajar ikhlas.
Iya, Pak Ustadz.
Kasih tahu mereka.
Ayat yang saya ajarkan ke kamu kemarin?
Iya, Pak Ustadz.

Kama bada'akum ta'udun.
Menyuruh menjalankan keadilan.
Dan sembahlah Allah.
Dengan mengikhlaskan ketaatanmu kepadanya.
Sebagaimana Allah telah menciptakan kamu pada permulaan.
Demikian pula lah.
Kamu akan kembali kepadanya.
Begitu, Pak Ustadz.
Kalian sudah dengar?